Ya, dan untuk mengetahui informasi terbaru dari rumah duka di kawasan Banyuanyar, Solo, Jawa Tengah,
Sudah ada jurnalis foto CNN Indonesia, Sri Hartono.
Baik, Hartono, Anda berada di rumah duka saat ini.
Ya baik, Anda berada di rumah duka saat ini ya Hartono.
Kalau misalnya bisa digambarkan bagaimana suasana di rumah duka pada pagi hari ini.
Mengingat juga Pak Presiden Joko Widodo kan mengingatkan kepada warga untuk berdoa di rumah masing-masing.
Tapi terlihat tidak masih ada para pelayat yang atau sudah ada para pelayat yang juga datang di rumah duka pagi ini?
Baik, Fani. Jadi untuk pagi ini tidak terlalu banyak warga atau masyarakat yang berdatangan untuk takziah.
Namun sejumlah rangkaian bunga karangan bunga duka cita terus berdatangan di rumah duka.
Sementara itu di kediaman almarhum Ibu Noto, sterilisasi dan penyemprotan disinfektan terus dilakukan.
Termasuk beberapa kursi-kursi tamu.
Yang nanti akan untuk undangan yang menghadiri takziah. Demikian, Fani.
Lalu bagaimana dengan rencana pemakaman sendiri, Tono?
Apakah tetap akan dihadiri oleh sejumlah petakziah atau hanya diikuti oleh kalangan keluarga saja?
Informasi yang disampaikan pada media pada kemarin malam memang hanya keluarga inti dan kerabat saja.
Yang akan mengantar kepergian dari Ibu Noto, almarhum Ibu Noto ke pemakaman.
Jadi tidak pihak keluarga melalui Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo meminta agar masyarakat tetap mendoakan dari rumah.
Agar almarhum bisa husnul khotimah. Demikian, Alfian.
Oke, Tono, terakhir kalau misalnya untuk prosesi pemakaman sendiri.
Kira-kira rencana pengamanan dan juga prosedur pemakaman yang akan dijalankan siang hari ini seperti apa?
Baik, pengamanan dalam pemakaman nanti akan dilakukan baik dari TNI, Polri.
Rumah hingga ke pemakaman di Mundu, Gondangrejo, Karanganyar.
Namun untuk peserta atau untuk rombongan yang ingin bertakziah hanya terbatas pada keluarga inti saja.
Rencana pemakaman akan dilakukan pukul 1 di Karanganyar.
Ya, Tono, kalau kita melihat dari kemarin kita belum melihat Ibu Iriana, Ibu Negara.
Apakah bisa dipastikan memang Ibu Iriana atau Ibu Negara ini tidak akan menghadiri prosesi pemakaman dari Ibunda Jokowi ini sendiri?
Mengenai info itu kami dari media belum ada kepastian apakah Ibu Iriana akan ikut ke pemakaman atau tidak.
Namun memang sejak semalam Ibu Iriana lebih berada di dalam rumah seperti itu, Pak. Oke.
Kalau dari teman-teman media sendiri, Tono, apakah sudah ada izin keluar teman-teman media bisa meliput prosesi pemakaman nanti siang?
Sejauh ini kepastian apakah kami diperbolehkan untuk ke
Mengikuti prosesi pemakaman atau tidak, memang dari pihak Korem sendiri belum mengeluarkan statement tersebut.
Namun kami memang bersiap-siap dalam artian ketika nanti diperbolehkan dari pihak Korem sudah mengeluarkan ID khusus bagi media Solo yang ingin meliput prosesi pemakaman. Demikian.
Sejauh ini apakah tetap proses penjagaan di rumah duka tetap berlangsung seperti biasa atau tetap menambahkan sejumlah personel untuk menjaga kawasan rumah duka ini, Tono?
Iya, proses penjagaan tetap berlangsung biasa, bahkan mungkin lebih diperketat lagi karena dalam radius di pintu gerbang atau pintu Gang Pleret ini sudah disterilkan dari masyarakat yang ingin bertakziah.
Sementara itu bagi petugas maupun media yang berada di lokasi pun kita diwajibkan mengenakan masker sambil membawa hand sanitizer untuk bisa berada di lingkungan rumah duka. Alfian.
Widodo ini. Selama hidupnya Ibunda ini terkesan familiar dan tidak menjaga jarak dengan warga sekitar.
Meskipun dia adalah seorang ibu dari orang nomor satu di Indonesia.
Meski begitu, mereka tetap mendoakan dari rumah dan mereka patuh untuk tidak bergerombol ataupun ikut bertakziah.
Baik, terima kasih Sri Hartono melaporkan langsung dari kawasan rumah duka di Banyuanyar, Solo, Jawa Tengah.